Di tengah pembahasan dugaan penyalahgunaan bansos saat pemilu di MK,
Kemarin Presiden Joko Widodo membagi-bagikan 1.000 kantong sembako.
Kepada masyarakat dan ojek online yang sedang melintas di depan Istana Negara.
Jokowi memang tidak memberikan langsung paket bahan pokok.
Dan hanya memantau dari pagar Istana Negara.
Pembagian sembako dilakukan oleh Pasukan Pengamanan Presiden atau Paspampres.
Sebelumnya, Presiden juga membagikan paket bahan pokok.
Untuk warga di sekitar Istana Bogor hari Minggu kemarin.
Tahun lalu, pembagian paket sembako juga dilakukan Presiden menjelang Hari Raya Lebaran.